Sebuah ruangan di lantai 2 Gedung Nusantara 2 DPR MPR Senayan, Jakarta Pusat terbakar.
Beruntung api berhasil dipadamkan sebelum membakar bangunan.
Petugas pemadam kebakaran langsung terjun ke lokasi setelah ada laporan kebakaran di Gedung Nusantara 2 DPR MPR Senayan, Jakarta Pusat, Minggu dini hari.
Meski api belum terlihat menyembur ke atap gedung, petugas tetap melakukan pencarian titik api yang diduga bersumber di lantai 2.
Menurut petugas, ada dugaan kebakaran ini karena konsleting listrik dari atap plafon di lantai 2.
Beruntung percikan api tidak merambat ke bangunan lain.